Wakil Presiden Jusuf Kalla juga ikut berkomentar mengenai gaji dan tunjangan Dewan Pengarah Badan Pembinaan Ideologi Pancasila yang menuai kontroversi.
Ia menjelaskan alasan para pejabat tersebut menerima pendapatan fantastis.
Yusuf Kala mengatakan Dewan Pengarah BPIP dibayar untuk melakukan pekerjaan pemikiran, bukan sekedar pekerjaan fisik.
Selain itu, jabatan itu diduduki negarawan senior yang dihormati.
Saya tidak tahu, tapi saya juga pernah disampaikan oleh Yudi bahwa memang belum ada dananya dari tapi beberapa bulan lalu.
Pertama begini, pekerjaan Dewan Pengarah, pengarah kan? Itu kan bukan pekerjaan fisik, tapi pekerjaan pemikiran.
Jadi kedua, semua pengarah itu orang-orang yang.
Senior, yang negarawan yang dihormati.
Jadi jangan dibenturkan dengan gaji.
Kedua, jangan kalau Anda bandingkan dengan menteri, menteri memang itu gaji take home pay-nya kecil.
Tapi ada tunjangan. Gajinya, daftar gajinya kecil.
Tapi ada tunjangan kinerja, ada tunjangan bebas rumah.
Kontrak sebagainya. Jadi kalau di total juga. Baik, langsung saja kini kita bergabung dengan
Nesya Megawati di Istana Kepresidenan Jakarta. Nesya, selamat malam. Beban kerja seperti apa?
Kemudian menjadi alasan hingga besarnya angka gaji para dewan pengarah dari BPIP ini? Ya, selamat malam Indra. Bahwasannya beban kerja yang dimaksud oleh dari pihak pemerintah ataupun dalam hal ini analisis bersama yang dilakukan oleh Menpan RB, lalu kemudian Sekretaris Negara, Sekretaris Kabinet dan juga Menteri Keuangan.
Adalah lebih kepada bahwasannya Dewan Pengarah melakukan kerja bagaimana pembinaan ideologi Pancasila.
Bukan hanya pada tahap pengawasan, tetapi dari awal, dari mendesain, dari perancangan.
Kemudian penerapannya seperti apa, hingga pengawasan.
Karena sebab dari ideologi Pancasila sendiri bukan hanya terpapar ataupun tujuannya penerapan.
Ataupun lebih kepada pembinaan ideologi Pancasila yang ini dinilai substantif.
Karena Pancasila merupakan dasar negara, sehingga memang tujuan ataupun pembinaan ini.
Bukan hanya pada level orang-orang dewasa, tetapi dari anak kecil hingga orang dewasa.
Sehingga memang menurut Asman Abnur beban kerja inilah yang kemudian akhirnya
Menjadikan nilai-nilai angka pun hak keuangan dari para dewan pengarah.
Ataupun juga para anggota dari BPIP yang nilainya yang saat ini menuai kontroversi, Indra.
Tetapi menurut dari Asman Abnur, hal itu sudah dibicarakan secara matang.
Dan juga memang hal ini sudah dibicarakan sejak.
BPIP menjadi unit kerja sejak tahun lalu, kemudian memang.
Sekitar 4 bulan atau 3 bulan yang lalu unit kerja presiden ini dinaikkan menjadi
Sebuah badan ataupun levelnya adalah setingkat dengan kementerian.
Sehingga karena unit kerja ini kemudian menjadi sebuah badan setingkat menteri.
Sehingga hak keuangan pun melekat. Memang gaji pokok dari Dewan Pengarah ataupun tadi Mahfud MD yang merupakan anggota Dewan Pengarah mengatakan gaji pokoknya adalah sekitar 5 juta rupiah, tetapi ada tunjangan-tunjangan lain seperti tunjangan kerja dan juga hak-hak keuangan lainnya yang akhirnya

Seorang komisaris dari BUMN ataupun bahkan gaji dari Gubernur Bank Indonesia.
Angkanya juga nilai fantastis dan juga Mahfud mengatakan bahwa.
Misalnya angka ini tidak besar, tetapi memang akhirnya menjadi sebuah kontroversi.
Lalu kemudian menjadi bahan ataupun sebuah dipolitisasi oleh berbagai macam kalangan.
Tetapi Mahfud tidak menghiraukan terkait isu gaji ini menjadi sebuah bahan lawan politik.
Ataupun menjadi dipolitisasi.
Karena memang menurut juga Mahfud MD maupun juga menurut Asman Abnur.
Yang merupakan Menpar RB mengatakan nilai tersebut sudah melalui mekanisme.
Dan juga tidak terlalu besar angkanya karena beban kerja dari Dewan Pengarah.
Yang diisi oleh para negarawan senior seperti Megawati Soekarno Putri.
Lalu kemudian juga Bapak Tri Sutrisno, lalu kemudian juga tokoh-tokoh lain.
Yang sebenarnya dari apa yang dilakukan seperti perencanaan hingga dari ide-ide.
Ataupun pemikiran-pemikiran yang ada itulah yang sebenarnya menjadi.
Beban kerja dari Dewan Pengarah BPIP yang memang gajinya lebih besar.
Dibandingkan dengan pelaksana ataupun ketua dari BPIP yang merupakan Yudi Latif.
Yang dalam Perpres tersebut memang berisi pelaksanaannya dipimpin oleh Kepala BPIP.
Ataupun Kepala Badan BPP Yoni Yudi Latif, tetapi memang dari tunjangan gaji yang ada.
Dalam Perpres yang ditandatangani oleh Presiden Joko Widodo, nilai ataupun angka
Dari Dewan Pengarah jauh.
Lebih besar dibandingkan dengan anggota ataupun dari pelaksana dari BPIP itu sendiri.
Yakni ketuanya sendiri, yakni Yudi Latif.
Baik, terima kasih Nesya Megawati.
Melaporkan langsung dari Istana Kepresidenan.